Seperti kemarin hasil rakor tadi malam dengan Pak Menko Marinvest.
Ini bangunannya ini semi permanen, yaitu mulai dari pondasi ke atas itu.
Untuk meningkatkan confidence-nya.
Satu persatu warga berdatangan sambil membawa aneka makanan.